Jelang laga hidup mati di partai terakhir Grup A Piala Presiden kontra PSM Makassar.
Persib menggelar latihan intensif di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Selasa pagi.
Meski menargetkan kemenangan atas PSM Makassar, peluang Persib untuk lolos ke babak perempat final Piala Presiden berada di ujung tanduk.
Pasalnya, tiga pemain asing Persib dipastikan absen, sementara Persib harus menang dengan selisih 3 gol untuk lolos.
Usai menderita kekalahan dari PSMS Medan, Persib kembali menggelar latihan intensif di Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Bandung, Selasa pagi.
Dalam latihan yang digelar jelang laga hidup mati kontra PSM Makassar tersebut,
Dua pemain muda Febri Haryadi serta Henhen Herdiana mulai bergabung usai menjalani pemusatan latihan bersama Timnas U23.
Selain melakukan latihan fisik ringan, pelatih Roberto Carlos Mario Gomez meminta seluruh anak asuhnya.
Untuk menggelar tactical game guna mengantisipasi taktik permainan PSM Makassar.
Meski optimis mampu memenangkan laga, asisten pelatih Persib Fernando Soler mengaku
Peluang Persib untuk lolos ke babak perempat final Piala Presiden berada di ujung tanduk.
Pasalnya dua pemain asing, Ezechiel N'Douassel dan Bojan Malisic, dipastikan absen akibat akumulasi kartu kuning.
Sementara Michael Essien kemungkinan akan absen karena cedera.
Selain itu, peluang Persib untuk lolos ke babak perempat final.
Semakin terjal karena harus mengandaskan PSM Makassar dengan selisih 3 gol.

Saya bisa lolos ke perempat final ya, Pak? Iya, Bisa, bisa. Kenapa? Selalu harus percaya ya.
Sebelumnya dalam laga kedua grup A, Persib harus menderita kekalahan 0-2 dari PSMS Medan.
Freddy Bangun, Bandung.